Dan Presiden Joko Widodo masih belum berbicara banyak mengenai pelantikan dirinya dan juga Ma'ruf Amin sebagai presiden dan juga wakil presiden.
Mengenai usulan pelantikan dimajukan satu hari, hal itu merupakan usulan dari para relawan.
Sedangkan dirinya masih menunggu terbentuknya MPR dan menyerahkannya kepada MPR sebagai lembaga yang berwenang.
Saya belum bisa berbicara dengan pimpinan-pimpinan MPR yang ada. Apa yang mau dibicarakan MPR-nya pimpinannya belum ada. Setelah besok terbentuk ketua dan pimpinan MPR, baru kami menyampaikan mengenai
Pelantikan MPR, jadi kita serahkan ke sana, jangan tanyakan ke saya. Saya kan udah.

Pelantikan baru kita bicara masalah kabinet.